Polisi menetapkan Sarah Connor, perempuan warga negara Australia, sebagai tersangka kasus pembunuhan anggota polisi Aibda Iwayan Sudarsa.
Sementara itu, polisi belum menetapkan status rekan Sarah karena masih menunggu kuasa hukumnya.
Kepolisian Bali menetapkan status tersangka pada Sarah Connor pada hari Sabtu setelah memeriksanya sejak Jumat.
Sebelum ditangkap, Sarah berpindah-pindah tempat semenjak penemuan jasad Aibda Sudarsa.
Jasad korban ditemukan dengan luka di kepala di Pantai Kuta pada Rabu lalu.
Polisi menduga keterlibatan Sarah atas kematian Aibda Sudarsa berdasarkan keterangan saksi, barang bukti di lokasi kejadian.
Kuasa hukum Sarah membenarkan penetapan status tersangka pada kliennya yang juga warga negara Australia berusia 45 tahun itu.
Kita hanya mendampingin Sarah, sedangkan David belum.
Baru sementara ini baru Sarah yang warga negara Australia, statusnya sebagai tersangka.
Dan hari ini kita mendampingin Sarah.
Di sini dengan 16 pertanyaan, tetapi belum sampai ke materi.
Hari Sabtu, penyidik kepolisian kembali memeriksa lokasi pembunuhan Aibda Iwayan Sudarsa di Pantai Kuta.
Dengan menggunakan alat skop dan penggaruk pasir, petugas mengais pasir pantai untuk mendapatkan barang bukti tambahan.
Hasilnya, petugas menemukan potongan tali jam tangan berwarna silver dalam kondisi tertanam pasir.
Diduga potongan jam tangan tersebut milik korban yang terputus saat terjadi perlawanan.
Dengan pelaku.
Tim kuasa hukum Sarah Connor, warga negara Australia yang telah ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan polisi menyebutkan ada luka gigitan di paha kliennya.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus pembunuhan Aipda I Wayan Sudarsa, Sarah Connor, warga negara Australia, mulai menjalani pemeriksaan.
Dengan didampingi dua tim kuasa hukum, ibu dua anak asal New South Wales, Australia ini memberikan keterangan kepada penyidik.
Tim kuasa hukum menyebutkan.
Keterangan yang diberikan masih belum ke arah materi pembunuhan.
Melainkan materi umum terkait keberadaan Sarah Connor dan teman prianya sebelum dan saat berada di pantai.
Tim kuasa hukum juga menyebutkan bahwa kliennya mengalami luka gigitan pada paha sebelah kiri.
Meski memastikan luka tersebut adalah luka baru, namun pihaknya belum menjelaskan luka tersebut.
Penyebab pasti lantaran kliennya juga belum mengatakan secara detail.
Ada luka di kakinya.
Yang diperkirakan digigit siapa.
Yang menggigit belum tahu.
Nanti jelas nanti. Luka baru itu, Bang, luka baru, Bang. Luka baru. Maksudnya luka gigitan itu apa? Luka gigitan binatang, manusia, atau kita belum tahu. Kita belum tahu.
Karena belum lari ke sana pertanyaan.
Berdarah, Pak, maksudnya terbuka, lukanya terbuka. Selain luka gigitan, luka apa lagi dan di bagian mana? Sementara.
Itu baru yang saya lihat.
Tadi satu ya, di paha itu aja.